Sekarang juga kasus di Kampung Bayam, kewenangan-kewenangan yang dimiliki oleh kepala daerah dipastikan bisa menyelesaikan persoalan-persoalan seperti tanah itu.
Karena banyak di Jakarta ini irisan antara kewenangan pemerintah pusat dan kewenangan pemerintah daerah.
Nah, dengan adanya undang-undang yang spesifik, maka harapannya problem-problem seperti bisa selesai.
Jadi menurut saya yang penting itu bukan soal.
Siapanya yang ditugaskan atau ditunjuk atau dipilih saja.
Tapi bagaimana RUU ini menyelesaikan persoalan-persoalan di Jakarta.
Jakarta ini bukan hanya pusat kegiatan perekonomian, ini juga pusat kegiatan kebudayaan.
Saya mengharapkan juga dari RUU ini ada pengaturan endowment dana abadi untuk kegiatan kebudayaan.
Sehingga Jakarta sebagai pusat kegiatan kebudayaan juga bisa maju.
Dan bidang-bidang kebudayaan itu kan banyak sekali.
Tentang pembangunan infrastruktur dasar seperti soal air, air minum khususnya.
Kemudian transportasi, nah itu semua perlu kewenangan yang diberikan cukup luas kepada yang pegang kewenangan di Jakarta.
Supaya bisa memastikan pasokan kebutuhan terpenuhi. Air minum di Jakarta pasokannya dari luar.
Kembali kepada pesan pertama saya.
RUU ini perlu menjadi solusi atas problem-problem yang selama ini ada.
Jangan sampai RUU ini membuat problem baru yang sulit nanti penerapannya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.